Anak-anak sekalian, mohon maaf atas pengumuman yang tadi saya sudah sampaikan.
Setelah saya dan juga Bu Yola berunding dan akhirnya kami memutuskan.
Kalau Debbie tetap melangkah untuk masuk ke babak selanjutnya.
Debbie malu.
Itu namanya papa maksa bu guru sama bu dokter untuk masukin Debbie ke final.
Bukan begitu, tapi memang harusnya seperti ini.
Debbie yang juaranya.
Segera kamu sampaikan pada mereka ya.
Jangan sampai mereka sedih karena tidak diajak buka bersama.
Iya, Pak Ustadz.
Kalau begitu saya jalan dulu, Pak Ustadz.
Silahkan Bu Dokter yang membacakan pengumumannya.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Anak-anak sekalian, kalian semua sudah tampil dengan sangat baik.
Dan materi yang kalian bawakan juga semuanya sangat bagus, sangat berbobot.
Tapi namanya perlombaan, itu pasti ada yang menang dan juga ada yang kalah.
Kalau gitu sekarang ibu akan bacakan pengumumannya.
Untuk nilai tertinggi diraih kepada
Dan yang berikutnya untuk peserta laki-laki di sini, karena peserta laki-lakinya hanya satu.
Jadi yang akan masuk ke dalam babak selanjutnya, Denny.
Dan yang terakhir yang akan masuk ke babak selanjutnya adalah.
Akhirnya aku lolos.
Jennifer, Denny, dan juga Veronica, kalian berhak masuk ke babak selanjutnya.
Jadi tolong dipersiapkan ya materi yang lebih bagus lagi untuk babak selanjutnya.
Ini kenapa Debbie nggak masuk ke babak final?
Ini pasti ada kecurangan, ini tidak fair ini.
Tidak Pak.
Bener dong ya.
Pasti ada kecurangan ini.
Aku kemarin habis pergi sama Mom.
Terus aku gak denger kalau kamu telepon.
Padahal aku juga kangen bingit sama kamu.
Iya, Entut, cucu juga kangen sama kamu.
Makanya cucu teh telpon kamu.
Udah dapet rumah belum buat kantor cabang?
Kemarin rumah yang kita lihat kegedean.
Cut, kita ketemuan aja yuk.
Tapi agak sorean ya.
Selesai cucu pulang kerja.
Yuk, gak apa-apa.
Ya udah, sampai ketemu nanti sore.
Siap-siap dulu ah.
Nanti sore aku mau ketemuan sama Encut.
Mams mau ikut gak?
Kamu mau ketemu sama cucu?
Mama pengen sih sebenarnya.
Tapi mama gak bisa ikut, salam aja ya.
Mama ada urusan tuh.
Bu Dokter, ini keputusannya tidak adil.
Jurinya aja berat sebelah.
Coba jurinya kita tanya sama penonton.
Penonton, siapa yang setuju kalau Debbie masuk final?
Tuh lihat, angkat tangan semua.
Pa, udah Pa, Debbie malu, Pa.
Debbie malu kalau nggak masuk final.
Lihat, jurinya aja sentimen sama kamu.
Sedangkan penonton semuanya setuju kalau kamu masuk final.
Harusnya kamu yang menang, Debbie.
Bu Guru, Bu Dokter, harusnya Debbie masuk final.
Debbie malu, Pak.
Sebentar, sebentar Bapak-bapak.
Harap tenang.
Bapak-bapak.
Saya dan Bu Dokter Clara akan berembuk dulu.
Eh, kamu teh mau ngapain?
Ini kan belum selesai kok malah duduk.
Tinggal sedikit kan, Bi?
Sendiri kan juga bisa.
Ica capek, mau istirahat dulu sebentar.
Dari pagi Ice kerja nggak ada istirahatnya.
Kang, kasih ya.
Eh, Ice.
Duduk aja, ini cepet bantuin bawain ke belakang.
Istirahat sebentar aja gak bisa.
Ngapain belanja segini banyak?
Kan ngundang anak yatimnya cuma 20 orang.
Akang teh nyetok bumbu-bumbu kering.
Nanti mah bakal mahal harganya.
Kan pedagang teh pada mau mudik.
Akang teh butuh kulkas, Neng, buat nyetok.
Jangan sekarang beli kulkasnya.
Nanti aja tunggu orang-orang udah pada pulang dari luar negeri.
Neng, kan Akang teh butuhnya sekarang-sekarang.
Nanti kalau mereka nggak pada pulang gimana?
Ya nggak mungkin atuh, mereka teh pasti pada pulang.
Akang beli kulkasnya karena butuh, bukan mau pamer.
Kemarin dipaksa-paksa suruh beli kulkas nggak mau.
Sekarang aja maksa-maksa beli kulkas.
bukan maksa maksa neng emang butuh
Baik, bapak-bapak semua dan anak-anak sekalian.
Mohon maaf atas pengumuman yang tadi saya sudah sampaikan.
Setelah saya dan juga Bu Yola berunding dan akhirnya kami memutuskan.
Kalau Debbie tetap melangkah untuk masuk ke babak selanjutnya.
Pak, Debbie malu.
Itu namanya papa maksa bu guru sama bu dokter untuk masukin Debbie ke final.
Tapi memang harusnya seperti ini.
ITB yang juaranya.
Kan Debbie penampilannya bagus.
Itu namanya curang, Pak. Debbie nggak suka.
Debbie, tunggu dulu atuh Debbie.
Mana?
oh tapi ada dua
ini bukan slim
kita bisa ngeliat kaki ada dua
Sini datang eh.
saya panggil ini kaki dariku zak
iya komen sama
Apa nggak kecepetan?
Mang mangkal jam.
Teh, puasa tinggal 4.

Tempat ngabuburit makin rame teh.
Orang-orang sudah pada datang dari siang.
Teh, kalau dagangan kita habis.
Besok Teteh bikin lebih banyak lagi takjilnya ya.
Pokoknya mah begitu ada kesempatan, kita usahalah.
Udah, kalau begitu saya permisi ya, Teh.
Waalaikumsalam. Hati-hati, Mang.
Gak jadi dapet duit.
Kamu jangan gila lagi.
Nanti pasti Allah ganti dengan rezeki yang lain.
Yang istrinya mau pulang dari Malaysia.
Berubah jadi penyabar.
Ceu Anah mau pulang, Kang Asep?
Mau beres beres rumah dulu.
Cana mau pulang jam berapa, Sep?
Tunggu Papa dulu, Debbie.
Dengerin papa dulu.
Masuk.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.